Dan untuk mengetahui perkembangan terkini di sepanjang jalur utara, kami telah terhubung dengan produser lapangan Agustinus Riyandi yang ada di Brebes Timur, Jawa Tengah.
Selamat malam, Agustinus.
Kalau kita melihat di hari kedua Lebaran kali ini, Jakarta sudah mulai ditinggalkan orang-orangnya untuk kembali mudik ke daerah Jawa Tengah dan Jawa Timur dan Jawa Barat.
Apakah dari pantauan Anda di Brebes Timur saat ini pantauan atau arus para pemudik ini semakin meningkat atau justru tidak ada perkembangan yang signifikan?
Ya, selamat malam Budi.
Seperti yang telah disampaikan sebelumnya, malam ini arus lalu lintas dari arah gerbang tol pintu keluar Brebes Timur menuju ke arah pertigaan Brebes Timur terpantau ramai lancar.
Tentunya berbeda dari kemarin.
Di mana saat hari H Lebaran suasana terasa sangat lengang, lalu kendaraan bermotor bisa berjalan dengan kecepatan yang lebih tinggi.
Namun saat ini untuk semua kendaraan yang kembali melewati pintu keluar tol Brebes Timur kembali harus melewati sedikit kepadatan yang tentunya jauh berbeda dibandingkan kemarin.
Dan hal yang berlaku sama juga ada di arteri Pantura menuju ke arah Kota Tegal.
Sangat lancar, bahkan terhitung sangat sepi.
Namun kali ini terpantau sangat ramai.
Bahkan tadi jam 2 siang waktu Indonesia Barat sempat dilakukan kontraflow untuk mengurai kemacetan yang terjadi.
Mulai dari gerbang tol Brebes Timur hingga ke arah kota Tegal.
Bahkan tadi kami sore tadi sekitar jam 6 waktu Indonesia Barat mendapat kabar bahwa.
Tegal kembali mengalami kemacetan hingga kendaraan tidak bergerak.
Seperti itu, Budi.
Rian, di hari kedua Lebaran ini, dari tadi penjelasan Anda bahwa arus pemudik masih cukup padat yang sampai ke Brebes dan Tegal.
Apakah pihak kepolisian atau otoritas terkait saat ini masih memprioritaskan penanganan arus mudik?
Atau mungkin sudah mulai mempersiapkan bagaimana penanganan arus balik?
Karena ini sudah hari kedua Lebaran ini, Rian.
Iya, Budi, walaupun hari ini sudah satu hari setelah Lebaran, namun bisa dipastikan bahwa kendaraan para pemudik dari Jakarta yang melewati jalur Pantura.
Masih mengalami peningkatan.
Bahkan masih menurut pihak kepolisian juga sampai malam ini masih akan ada para pemudik dan bahkan masih mengalami puncaknya untuk malam ini.
Jadi kepolisian memperkirakan bahwa arus balik baru akan terjadi besok.
Dengan puncaknya ada di hari Sabtu.
Nah, sementara untuk penanganan arus mudik sendiri, sampai malam ini polisi masih memberlakukan perlakuan khusus.
Bagi para kendaraan yang melakukan arus mudik.
Seperti contohnya kontraflow tadi.
Sehingga untuk arus balik belum ada langkah penanganan yang cukup signifikan.
Yang dilakukan oleh baik kepolisian Brebes ataupun kepolisian Resor Kota Tegal.
Baik, terima kasih Agustinus Riandi yang melaporkan langsung dari Brebes, Jawa Tengah.